Sekarang waktu yang pas buat gue masuk ke dalam.
Udah gak ngeliat dia lagi.
Makanya waktu pas datang ke rumahnya tuh.
Orang tua istrinya.
Kalau bukan karena kemauan saya.
Pasti nggak bakal begitu juga kejadiannya.
Dia orang yang baik, Mas.
Aku yakin Allah akan memberikan balasan yang pas.
Untuk Pak Fauzi.
Dan kamu orang yang baik.
Kau masih mengingat.
Amanah dari beliau.
Ah, Fauzi.
Loh, kok buku-bukunya dikeluarin dari tas, Rena?
Kenapa kamu mau ganti tas, sayang?
Kok, Oma, habis pementasan kemarin.
Dikasih libur, Om.
Wah, libur? Berarti di vilanya kita bisa lebih lama dong, asik.
Emang kita mau ke villa Oma.
Oh ya, Oma lupa ya belum cerita ya.
Iya, kita mau ke villa, tapi bukan villa yang biasanya.
Pokoknya Rena bakalan seneng.
Asik, liburan lagi.
Emangnya ada apa sih, Oma?
Tiba-tiba pergi ke villa.
Iya, Oma kan pengen apa ya? Ya pengen merayakan hal-hal yang menyenangkan di keluarga kita, Rena.
Banyak sekali yang sudah kita lewatkan.
Papa Al sudah pulang kembali, Mama udah sembuh dari sakitnya.
Terus ulang tahun mama, ulang tahun Reina, ulang tahun Askara.
Pokoknya banyak hal yang mesti kita rayakan.
Makanya Oma pengen ngajak kalian semua ke villa baru.
Wah, pasti meriah, Oma.
Insya Allah akan meriah.
Makanya Oma tuh kepingin sekali kita semua berbahagia ya.
Seneng banget, Oma.
Iya dong, harus dong. Kamu senang, Oma juga lebih senang.
Iya, Kiki cari ini Bu ternyata di sini ayo kita berangkat.
Ayo kalau gitu yaudah Oma pergi dulu ya sama Miss Kiki.
Enggak, belum. Villanya kan besok.
Kita malam ini mau belanja dulu ke supermarket.
Oma sama Miss Kiki mau belanja.
Keperluan ya.
Waduh, kalau masalah pergi cepet banget.
Iyalah, lucu juga ya. Kita ajak aja ya.
Udah, boleh ganti baju dulu ya.
Ganti baju dibantu Miss Kiki ya.
Oma tunggu di luar ya.
Ibunya Pak Rija baik ya?
Insya Allah nanti Pak Rija dapat jodohnya yang baik.
Seorang ibu itu pasti.
Bakal nyariin jodohnya buat anaknya yang terbaik.
Kamu juga baik kok, Mir.
Ya kan cuma pura-pura doang.
Lagian saya kalau tadi tuh di depan ibunya.
Kalau udah begini lagi kan udah balik lagi no.
Namanya pura-pura gimana sih?
Kalau misalkan beneran, pasti ibunya Pak Rija tuh bakalan kaget kalau saya dulu pernah di penjara, mantan napi.
Pingsan dia langsung pasti ya.
Saya tahu kok Mir, kamu pernah masuk penjara.
Dan itu gak masalah buat saya.
Kalaupun kamu jadi jodoh saya, ya.
kita kan enggak pernah tahu jodoh kita siapa ya

saya pasti akan menangkapmu

Ngayal aja.
kayal aja itu gampang
Tapi kalau udah pasti jalanin itu nggak bakalan mudah.
Itu ribet, susah.
Mungkin cuma keluarganya Pak Bos, Bu Bos yang bisa nerima saya.
Karena mungkin saya sama Andin dulu sama-sama di penjara kali ya.
Tapi bener deh, ibunya Pak Riza itu bener-bener orang baik loh.
Saya jadi gimana ya? Saya jadi ngerasa bersalah gitu dah.
Kamu ngerasa bersalah kenapa sih?
Gimana gak ngerasa bersalah?
Yang namanya ibu pasti kan pengen mengharapkan seorang mantu yang luar biasa buat anaknya.
Yang cantik, yang baik. Ya pokoknya gitu deh.
Eh, nggak taunya.
Ini anaknya pulang ngajak saya pura-pura jadi pacarnya.
Gimana saya nggak ngerasa bersalah.
Iban. Saya bukan nggak mau nih Mir untuk dijodohin ya.
Tapi ya saya nggak tahu gimana mencintai seseorang gitu.
Sedangkan saya juga butuh tahu cinta itu seperti apa gitu.
Saya tuh pengennya jatuh cinta sama orang yang saya kenal.
Misalnya Mir, ini kan baru misalnya.
Kok kamu batuk sih?
Kalau saya udah tahu orangnya kan, jadi saya paham.
Ya, kalau saya paham orangnya kan enak kan jatuh cinta.
Saya tahu kayak gimana cinta.
Tapi kalau saya nggak paham orangnya terus saya suruh jatuh cinta.
Iya juga sih ya.
Itu emang membingungkan.
Jangan liat gue, liat jalanan. Ini.
Sini, sini coba lihat dulu.
Kamu pakai bajunya lucu banget sih.
Pada mau ke mana?
Ini Rena mau ikut Mama sama Kiki ke supermarket.
Kita mau belanja buat ke villa besok.
Oh iya, aku gak kepikiran loh.
ya udah aku ikut ya
Kamu di rumah aja sama Al sama Askara.
Kan lagi pula Mirna belum pulang ya?
Udah, kalau gitu salim sama mama.
Pamit sama mama.
Kiki berangkat ya.
Iya.
Kamu gaya banget Ki pakai tas.
Iya dong, Bu.
Udah mau ke mana?
Lagi mau ke supermarket, Mas.
Mau beli keperluan buat di villa.
Saya mau nanya soal perusahaan sama kamu.
Selama saya tinggal baik-baik aja kan?
Baik-baik aja kok.
Saya dengar sebelumnya kamu sempat handle sendiri.
Terus digantiin sama Sal.

Aku belum cerita.
Ya.
Waktu itu Rena lagi butuh perhatian aku banget, Mas.
Rena lagi bermasalah.
Akhirnya mama mengusulkan untuk supaya Sal membantu.
Tapi untungnya kamu juga punya tim yang hebat kok.
Tim-tim kamu yang ngebantu saat aku juga lagi nggak bisa.
Ngurusin Rena, ngurusin Askara, ngurusin rumah.
Belum lagi ngurusin kantor.
Tapi kan sekarang ada kamu.
Ada kotoran di sana. Saya lihat Askara dulu ya. Emang gak
Sakit tangan lo, bro. Mukul-mukul.
Hidup Elsa. Bukan cuma neror-neror doang.
Lu kenal Agus Rimba?
Harusnya gue yang nanya sama lo.
Lo kenal sama Agus Rimba?
Siapa sih nggak kenal sama Agus Rimba?
Lumayan terkenal dia.
Kaki tangannya juga banyak.
Dan dia juga punya.
Tangan kanan yang hebat.
Jadi Agus Rimba itu.
Makasih, Pak.
Gue udah tahu.
Dan gue udah pernah teror dia.
Anak buah gue.
Sempat mau nabrak dia.
Dia berhasil menghindar.
Aja nggak bisa.
Walaupun gue gagal.
Di waktu gue ada kendala.
Padahal kalau gue mau,
Gak peduli sama urusan lo.
sekarang lo akan menangis gue
Denger ya.
Sidang keputusan gue.
Hukuman gue pasti berat.
Lo kasih Elsa ganjarannya.
Mending gue cabut.
Gue udah tahu.
Ya kayak gini jadinya.
Gue belum selesai ngomong ya.
Jangan main cabut gitu aja.
Mending gue cabut.
Kalau si Agus Rimba tuh kelihatannya bukan orang sembarangan.
Dia nggak pernah emosi.
Dia selalu tenang.
Orang yang akan menjalankan apa yang lo mau di luar.
Jangan sok tau.
Dan jangan kebanyakan nanya.
gue mau istirahat dulu
Gue agak takut juga sih.
Buat ngadapin keputusan hukuman gue nanti.
Padahal gue cuma pengen balas dendam ke Elsa.
Masa gitu aja susah.
Agus Rimba terlibat.
Dalam masalah-masalah di luar sana.
Dia yang bantu Ricky membalas dendam orang yang membuat dia dipenjara.
Gue harus kasih tahu Randy ini.
Apa ya?
Salam no.
Tiap kamu pulang kok mukanya lemas.
Kayak banyak pikiran gitu.
Ya mama tahu.
Kita lagi ada masalah.
Wajar lah, gak apa-apa.
Memangnya belum ada titik terangnya?
Jalan keluar dari masalah kamu itu.
Bikin mama kepikiran.
Wah, ada tamu kayaknya.
Aku kamar dulu mau mandi ma ya.
Biar mama yang bukain.
Tante bener-bener kaget loh tiba-tiba kamu datang ke sini.
Kita tuh udah lama gak ketemu ya.
Ada apa sih, Sienna, kok kamu datang ke sini?
Ada yang mau aku obrolin, Tante, di sini.
Tante boleh tahu nggak mengenai apa?
Aduh, maaf ya sebenarnya.
Nggak seharusnya ya tante nanya.
Ya, pasti kamu mau ketemu Nino kan?
Tadi baru pulang dari kantor tapi masih mandi.
Ya udah gak apa-apa, saya tungguin aja, Tante.
Tante bikinin minum dulu ya.
Mau minum panas atau dingin?
Saya lagi pada belanja di mari.
Jadi saya langsung nyusul kemari.
Sus cantik banget. Oh.
Mirna ngapain ke sini? Bukannya Mbak Mirna itu pergi ke acara.
Kalian sih mencurigakan ya, cuman eh.
Bener kata Rena.
Saya jarang sekali ngeliat kamu berdandan seperti ini.
Saya ada acara keluarga.
Jadi agak rapi.
Sering-sering kayak gini juga oke sih.
Jangan, Bu, ribet.
Acara keluarga terus gimana tuh ceritanya itu?
Kan Kiki penasaran sama ibu.
Iya, katanya mau belanja buat pergi ke villa yang baru kan, Bu Bos?
Iya benar. Kok kamu
Pilih yang baru.
Kiki biasa. Kiki kan kalau ngomong sama saya ngasih tahu sesuatu tuh detail, Bu.
Jadi dari A sampai Z, bukti aja saya bisa nyusul kemari ya kan, Bu.
Jadi memang ya saya pengen belanja keperluan, kita semua ke villa.
Karena nanti mungkin gak cuma kita aja, mungkin nanti kita akan mengundang ada beberapa orang juga.
Udah keinginan lama saya untuk.
Celebrating, merayakan kembalinya Aldebaran dan juga perayaan-perayaan.
Sekalian kita ke villa yang baru.
Siapa tahu calonnya Mbak Mirna juga ikutan.
Gak ada, Bu.
Saya cuma tinggal nunggu update aja sih.
Bu lah itu Tante Mayang, Bu.
Tante bikinin teh panas manis, soalnya di luar kan lagi mendung.
Iya ya, kita kan udah lama gak ketemu.
Ada kabar apa sih, Sienna? Kalau boleh tahu?
Ya beginilah kabar aku, Tante. Lagi naik turun.
Sama dong kalau gitu sama Nino. Nino juga lagi banyak masalah.
Lagi naik turunnya, namanya hidup pasti begitu ya.
Cuma kita harus lihat sisi baiknya.
Pasti ada hal baik di belakang semua masalah ini.
Kita harus percaya sama Allah ya.
Mumpung masih hangat.
Makasih ya, Tante.
Maaf, maaf Tante, aku boleh izin ke kamar mandi sebentar?
Oh, boleh boleh.
Sana aja ke kanan ya. Sebentar.
Aku.
Lagi gak enak badan aja, Tante.
Ya ampun, pantesan tangan kamu dingin.
Muka kamu pucat.
Kamu kalau sakit kenapa maksain ke sini sih?
Ki, Tante Mayang, assalamualaikum. Waalaikumsalam Ki, apa kabar? Alhamdulillah baik, Tan. Tante.
Apa kabar? Baik. Tante sendirian aja? Iya, Kiki sama siapa di sini? Oh, Kiki sama Ibu Rosa sama Mbak.
Mirna itu, Tante. Aduh, Ibu Mayang, apa kabar? Baik, Ibu Rosa. Ya ampun, sehat. Sehat, alhamdulillah. Bu, apa kabar, Bu? Alhamdulillah.
Baik, senang sekali ketemu Bu Mayang di sini. Loh, ini Bu Mayang belanja sendirian? Ya beginilah saya.
Randy kan bekerja, jadi saya kalau belanja ya sendirian aja. Ih, tahu gitu Tante Mayang.

Bu Mayang kok begitu bercandanya. Pas kebetulan Bu Mayang ada di sini, saya sekalian mau ngundang Bu Mayang.
Untuk jadi gini, saya rencananya besok itu mau sedikit selamatan lah perayaan atas kembalinya.
Al ke rumah dan saya ingin sekali bisa merayakan bersama keluarga dan kerabat. Maka dari itu saya.
Mengundang kalau Bu Mayang bersedia untuk join kami di villa. Karena Randy pasti juga ikut.
Iya, Bu, senang sekali. Oh, tapi betul saya boleh datang? Boleh dong, Bu. Dan Randy pasti juga.
Akan datang kan Bu Mayang sama Randy udah seperti keluarga kami sendiri. Terima kasih, Bu Rosa.
Saya terima kasih ya datang Ibu ya. Ya, terima kasih, Cus, Kiki. Iya, Tante Mayang. Ade Rena, terima kasih yo. Iya bener Tante Mayang, Mas.
Randy nggak bakal nolak kalau diajak, apalagi kan ada Kiki yang standby, Tante. Kiki bisa aja pasti ya.
Nanti dateng insya Allah. Ih. Aduh, kalau kayak gitu emang suka ada maunya, Bu. Biasa gitu. Biasa, Bu. Masuk angin ini, Sienna. Aduh, kasihan banget.
Angin ya. Bentar ya, bentar.
Tante ambilin minum ya yang tadi ya.
Biar kamu minum anget-anget.
Biar keluar anginnya ya, bentar.
Pasti telat makan.
Udah agak enakan belum?
Udah kok, Tante.
Tuh, tangan kamu dingin semua ini.
Yaudah, kita ke.
Ruangan depan aja ya.
Udah, kamu duduk dulu di sini, sayang ya.
Tante anterin ke dokter aja ya.
Gak usah, Tante, aku gak apa-apa kok.
Kamu tuh pucat, muka kamu.
Tangan kamu juga dingin.
Tante baik sekali.
Makasih ya, Tante, udah perhatian sama aku.
Pasti akan berbuat apa pun.
Buat kamu, Sienna.
Kamu kan juga baik.
Minyak angin lagi ya?
Taruh di tangan kali ya biar enak ya.
Aku kandung ini cucunya Tante Chandra ya?
Aku cuman ke Nino.
Kasih sedikit.
Sepertinya udah semua deh, Pak.
Yang dicek sama Pak Al.
Nanti saya cek lagi ya.
Oh ya Pak, soal keluarganya.
Pak Fauzi untuk biaya sekolah.
Anaknya dan biaya pengobatan istrinya.
Semuanya udah saya urus ya, Pak.
Kalau soal mobil yang Pak Al.
Mau kasih untuk keluarga Pak Fauzi.
Sekarang juga udah dalam proses pengiriman ke rumahnya.
Berarti semuanya udah aman ya?
Makasih ya, Vel.
Ya, sekalian saya mau minta maaf juga.
Udah minta kamu untuk datang ke sini.
Tolong sampein maaf juga ya ke pacar kamu.
Santai aja lah, Pak.
Lagian sekarang saya juga.
Udah putus sama pacar saya.
Harusnya sih nggak apa-apa ya kalau kerja weekend kayak gini.
Ya tapi tetap aja lah.
Udah gini aja, gimana kalau sekarang.
Saya traktir kamu makan.
Terus saya antar kamu pulang ya.
Oh, nggak usah, Pak. Nanti malah saya.
Jadi gak enak sama Pak Randy.
Lagian, emangnya Pak Randy gak mau malam mingguan?
Biar enak ya.
Kasih sedikit.
Apa tamu yang tadi datang?
Tangan kamu tuh masih dingin.
Masuk angin kali ya.
Saya Nino ya. Kalau ada apa-apa.
Bentar, ayo pelan-pelan.
Baik, No, aku.
Sebenarnya mau ngomong berdua sama kamu.
Bisa nggak ya? Tadi aku udah sempat.
Ke kantor, tapi aku nggak dibolehin ketemu sama kamu.
Tumben gak ada yang ngasih tahu. Biasanya orang kantor.
Suka ngabarin kalau ada tamu.
Kenapa pembicaraan ini tiba-tiba jadi serius ya?
Ada yang aneh.
Tante tinggal dulu ya.
Mau ke dalam ya, no? Ngobrol aja.
Jadi ada apa?
Gue harus masuk ke dalam kamar Sienna.
Siapa tahu ada uang cash.
Karena gue butuh buat makan.
Mau ke kamarnya Shena.
Saya cuma mau ngecek aja ada orang atau enggak.
Mbak Sienna belum pulang, Mbak.
Ya udah kalau gitu saya tunggu aja deh.
Saya permisi dulu ya, Mbak.
Sekarang waktu yang pas buat gue masuk ke dalam.
Thank you.
Untung Elsa udah pergi.
Mbak Sienna kan takut kalau misalnya.
Mending pintu kamar Mbak Sienna saya kunci aja deh.
Ya.
dari mana dia
Naruh di mana?
itu mbak elsa
Aku.
ini mbak elsa
itu mbak elsa
Yang bener aja deh.
Sienna bener-bener gak punya uang sama sekali.
Buang-buang waktu gue aja deh.
Pasti ada di situ.
Gak ada. Di mana coba?
Kayak ada orang di dalam.
Kalau gue ketahuan.
Gue gak tahu harus berbuat apa.
Salah denger kali ya?
Tadi kan pintunya dikunci.
Lagian, mana berani.
Mbak Elsa masuk ke kamar Mbak Sienna.
Gue harus cepet-cepet keluar dari sini.
Sebelum dia sadar.
Kalau gue nggak ada di luar.
Gimana gue cara keluar dari sini?
Rena mau ikut dorong juga.
Kaki. Oma, aku mau donat. Ya. Oh.
Tapi ini kita udah mau pulang.
Buat dibawa bekal ke villa besok.
Aduh, Rena kayaknya kepengen banget sama donat ya.
Belum bisa tepati janji bikin donat.
Aku makan donatnya di luar aja.
Udah beli deh.

Lumayan sudah. Calon mertua.
jangan bertanya kayak udah selesai pelajarnya tuh yaa
Ngeten.
Sudah Ki, alhamdulillah.
Kalau gitu saya duluan ya, Bu.
Oh, eh, Tante.
eh tante mayang tunggu sebentar
Kiki boleh nggak nitip kue buat Mas Randy?
Buat cemil-cemil di rumah sama tante juga ya.
Boleh nggak, Bu, sebentar?
Nanti Ibu mau beliin Reina donat gitu lah Bu ya.
Oke, oke, ada ya.
Tenang aja, Bu. Tante Mayang tunggu sebentar ya.
Aduh Ki, nggak usah, aduh ngerepotin deh.

Tante, semakin repot semakin suka.
kiki tante ya sekitarin temen
Ya, dan nanti udah tahu kan ya, Ki.
Ini jadi ngerepotin ya, Bu.
Enggak apa-apa.
Kiki emang seneng kok.
ini kan emang seru orangnya
Orangnya memang begitu.
Iya, emang senang direpotin dan memang dia rajin sekali.
Makanya saya senang banget dia di sini.
Memang Kiki buat orang jadi gembira ya.
Itu dia.
Ini Tante Mayang.
Nanti titip buat Mas Randy sama Tante Mayang di rumah.
Ini ada dua, silakan Tante.
Repot nggak dititip di sini dulu?
Ki, di rumah tuh cuma ada tante sama Randy aja.
Udah satu aja.
Ih, nggak apa-apa Tante. Ini satu.
Coba kamu bantu Bu Maya. Iya.
Ini kebanyakan buat Karena aja ini.
Tante, gak apa-apa.
Nanti bisa dimakan buat besok.
Besoknya lagi, besoknya.
Jadi nggak enak ini.
Miss Kiki, kok aku cuma satu?
Ya, gak apa-apa, ini buat Kakak Rena aja.
Oma sama mama kalau anak kecil itu nggak boleh makan manis-manis.
Iya juga sih bener.
Cuman juga kagak baik itu yang manis-manis buat orang dewasa.
Ntar takut kena diabetes.
Saya tuh khawatir akan.
Kesehatannya Bu Mayang gitu loh.
Nah, ini buat Kakak Rena aja.
Sudah diterima, diterima.
Cukup kok satu aja, Ki.
Cukup satu aja buat tante sama Riri.
Terima kasih loh.
Makasih, Bu Rosa.
Yaudah, sampai ketemu besok ya.
Terima kasih, nanti saya datang.
Kasih ya.
Salam Randy, hati-hati.
Itu kagak bagus buat.
Ada apa ya? Ini sebenarnya.
Kamu datang ke sini nyari aku.
Ada perlu apa?
Apa ada yang bisa aku bantu?
Kamu bukan cuma harus bantu, kamu juga harus bertanggung jawab, no.
Mau datang ke sini nyari aku.
Ada perlu apa?
Apa ada yang bisa aku bantu?
Kamu bukan cuma harus bantu, kamu juga harus bertanggung jawab, no.
Aku harus bertanggung jawab.
Gimana keadaan kamu, udah lebih baik sekarang?
Masih keringet dingin nggak?
Gak apa-apa kok, Tante.
Kayaknya lebih baik ke dokter ya.
Ini aku mau minta tolong Nino buat anterin ke dokter.
Boleh nggak, Tante?
Gak ada yang nganterin kamu ya?
Yaudah, no, kamu anterin dong ke dokter ya.
Ya. Enggak apa-apa, ayo. Ya udah kalau mau ke dokter.
Kita berangkat sekarang aja.
Ya udah.
Assalamualaikum.
Jadi sekarang kamu mau diantar ke dokter rumah sakit mana?
Kita nggak usah ke dokter, No.
Loh, bukannya tadi.
Kamu kan yang minta buat diantarin ke dokter.
Udah gak perlu.
Karena aku tahu kenapa aku lemes.
Mual-mual kayak gini.
Kamu anterin aku pulang aja ya.
Aku jadi bingung.
Kamu datang terus.
Mau ketemu dan minta tolong.
Anterin ke dokter.
Terus sekarang nggak jadi.
Minta anterin pulang.
Aku juga bingung, No.
Apa ini harus aku ceritain ke kamu atau enggak?
Yang aku inget.
Dan kamu yang nganterin aku pulang.
Ini malah dadakan lagi jadi lebih banyak kerjaan kita.
Kalau kamu pulang duluan gak apa-apa.
Udah malam juga.
Nggak usah, nggak apa-apa, Pak.
Lagian udah tanggung juga, biar diselesain aja semuanya malam ini.
Supaya nggak numpuk juga kan kerjaannya, Pak.
Oh yaudah kalau gitu.
Ini paling dikit lagi juga kok.
Eh.
Revisi deh. Nih.
Yang ini loh. Wah, ketiduran.
Ternyata. Kecapean kali. Kesian juga.

wah ketiduran ternyata
Dibangun.

Semuanya udah beres.
Kita pulang aja yuk.
Aduh, maaf ya Pak Randy.
Tadi sampai di mana kerjaannya ya?
Saya masih bisa bantu kok.
Udah tidur sebentar.
Kasian kamu juga udah capek ya.